Kementerian Pertanian mampu memberikan kontribusi maksimal dalam 3 tahun terakhir di tengah hantaman pandemi COVID-19.
Mengandalkan jurus lima cara bertindak, sektor pertanian mampu memberikan kontribusi yang besar terhadap perekonomian nasional.
Pertanian merupakan tulang punggung dalam memacu pertumbuhan ekonomi, tak terkecuali selama pandemi COVID-19.
Kinerja sektor pertanian terbukti memberikan kontribusi yang besar terhadap perekonomian nasional di tengah badai pandemi.
Humas dan Informasi Publik Kementerian Pertanian Kuntoro Boga Andri dalam keterangannya di Jakarta Rabu 15 Juni 2022 menyebutkan.
Nilai ekspor pertanian dalam kurun 3 tahun terakhir mencatatkan tren peningkatan.
Tahun 2019, nilai ekspor pertanian mencapai Rp390,16 triliun.
sementara tahun dua ribu dua puluh naik menjadi rp empat ratus lima puluh satu tujuh puluh tujuh triliun

Dan di tahun 2021 mengalami kenaikan lagi menjadi Rp625,04 triliun.
Selain itu, nilai tukar petani yang menjadi salah satu indikator yang digunakan untuk mengukur tingkat kesejahteraan petani.
Selama periode Januari hingga Maret 2022 terus mengalami peningkatan.
Hal yang sama juga terjadi pada nilai tukar usaha petani.
Capaian impresif pun tampak pada produksi beras yang dalam 3 tahun terakhir memproduksi lebih
Dari 31 juta ton dan membuat Indonesia tidak melakukan impor beras.
Pendekatan dan strategi lima cara bertindak yang diformulasikan oleh Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Mampu mengejawantahkan cita-cita bersama, yaitu mewujudkan pertanian Indonesia maju, mandiri, dan modern.
Ekonom senior Indef, Bustanul Arifin mengapresiasi kebijakan dan program yang dijalankan jajaran Kementan.
Selama 3 tahun terakhir.
Meski demikian, Bustanul berharap agar pemerintah terus meningkatkan skala kerjanya.
Terutama di dalam menghadapi geopolitik global imbas konflik Rusia-Ukraina.
Yang berdampak pada kenaikan harga-harga di dunia.
Pemerintah juga harus melakukan pendampingan kepada para petani di semua desa dan sentra.
Guna meningkatkan skala teknologi dengan
Menurunkan mekanisasi di sektor pertanian.